Infeksi COVID-19 varian Omicron kerap menimbulkan sejumlah gejala mirip dengan flu seperti pilek, demam, sakit tenggorokan, batuk, hingga badan lemas pada pasien.
Hal ini menjadi alasan Kementerian Kesehatan memperbolehkan penggunaan obat warung untuk meringankan gejala Omikron.
Obat warung sendiri merujuk pada kelompok obat bebas dan bebas terbatas yang dijual di pasaran dan dapat digunakan untuk mengatasi keluhan ringan sehari-hari.
Obat warung dapat ditemukan di apotek, toko obat, hingga warung dan dapat dibeli tanpa menggunakan resep dokter.
Ditandai dengan logo lingkaran berwarna khusus, yaitu hijau untuk kelompok obat bebas dan biru untuk obat bebas terbatas.
Paracetamol untuk meredakan demam, obat batuk, obat flu, dan jenis vitamin seperti C dan D adalah sejumlah obat bebas yang dapat dibeli tanpa resep dokter.
Bagi pasien Omikron yang tanpa gejala ataupun bergejala ringan dianjurkan untuk mengkonsumsi obat yang bisa dibeli tanpa resep dokter.
Sesuai indikasi yang timbul.
Dan dosis yang tertera sambil menunggu sembuh.
Ari Budi Prasetyo adalah salah satu pasien Omikron yang kini tengah menjalani isolasi mandiri.
Serta menggunakannya untuk mengurangi gejala yang muncul.
Pekerja media yang sudah dua kali divaksin COVID-19 jenis AstraZeneca ini menyebut.
Pada kali kedua dirinya terinfeksi COVID-19 memang gejala yang timbul cukup ringan.
Dan obat warung menurutnya efektif untuk digunakan.
Jadi kan karena gejala yang saya alami nggak terlalu berat, ya cuma batuk pilek.
Jadi saya pakai obat warung.
Dan menurut saya efektivitasnya ya ini.
Lumayan sih, apa namanya, ampuh sih karena untuk meredakan batuk saya.
Batuknya udah mulai berkurang.
Tapi mungkin itu kan nggak semua orang bisa pakai obat itu.
Kan gejala orang pasti beda-beda.
Jadi ya tergantung gejala yang dirasain.
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia Profesor Zubairi Djoerban mengungkapkan,
Tidak semua pasien Omikron tanpa gejala atau bergejala ringan.
Boleh mengkonsumsi obat bebas selama isoman.
ada juga kriteria pasien tertentu yang tetap membutuhkan peluang untuk mengurangi gejala ringan
Di fasilitas kesehatan dan mesti mengkonsumsi obat sesuai anjuran dokter.
Menghilangkan gejala, jadi sekali lagi obat warung tujuannya menghilangkan gejala.
Jadi kalau sakit kepala atau pilek bersin ataupun pegelinu pakai obat untuk itu boleh.
Selama tadi sekali lagi OTG yang benar-benar tanpa gejala ataupun yang gejala ringan gitu ya.
Namun kalau untuk misalnya ada usia lanjut,
Atau ada pasien dengan
Diabetes atau dengan risiko tinggi.
ada stroke atau apa.
Mungkin sekali perlu obat antivirusnya.
Sebelum mengkonsumsi obat tanpa resep dokter, pasien Omikron dianjurkan melakukan pemeriksaan kondisi paru-paru.
Untuk mengetahui ada atau tidaknya pneumonia serta memastikan saturasi oksigen dalam tubuhnya di atas 97.
Pasien Omikron pengguna obat bebas harus segera berkonsultasi ke dokter dan mendatangi fasilitas.
pasien omikron pengguna obat bebas harus segera berkonsumsi obat yang berkonsumsi di dalam tubuhnya diatas sembilan puluh tujuh
Yang dialami kian memburuk.